Jalan Burlian sekira pukul 22.00 pada hari Jumat malam. Alhamdulillah berhasil kami amankan dan kami beri tindakan tilang dengan pasal 287 dan juga 2.
Bang, untuk sopir Ferrari ini sendiri, ini sopir inian atau gimana, Bang? Apa yang lain, Bang?
Untuk pengendara atas nama Muhammad Tri dan Ahmad Fikri.
Bang, ini kan dari beredar di media sosial pengakuan dari Dadang sendiri kan bahwa dia yang membawa kendaraan dan mengetes mesin kendaraan, Bang.
Ya. Itu seperti apa, Bang?
Untuk sementara informasi yang
Kami dapat yang mengendarai adalah Muhammad Fikri dan Ahmad Trik.
Jadi bukan pemilik mobil, Bang?
Bukan pemilik mobil.
Selain Pajero siapa pengendara, Bang?
Tapi benar Bang ya, mobil ini milik Dadang itu Bang ya, yang pemilik skin.
Pengusaha skincare ya. Iya. Devina.
Itu saya kurang tahu, cuman di STNK-nya atas nama perusahaan.